Kita beralih ke informasi lainnya.
Memperingati Hari Polwan yang ke-68.
Menggelar razia kendaraan bermotor di jalan protokol.
Namun uniknya dalam razia ini,
Anggota yang bertugas seluruhnya adalah Polwan.
Meski polwan, mereka ternyata tidak kalah galaknya dengan polisi pria.
Ada yang berbeda saat digelarnya razia kendaraan bermotor.
Oleh petugas kepolisian Mojokerto.
Razia ini hanya melibatkan polwan atau polisi wanita.
Dari berbagai kesatuan yang ada di Polres Kota Mojokerto.
Baik pemeriksaan kelengkapan surat resmi kendaraan.
Maupun penindakan pelanggar.
Semuanya dilakukan oleh para polwan itu.
Meski razia dalam rangka peringatan hari ulang tahun Polwan ini.
Tetapi tidak ada perlakuan istimewa bagi pelanggar.
Hasilnya, sedikitnya 80 pelanggar ditindak oleh petugas Polwan itu.
Rangkaian dalam rangka hari ulang tahun Polwan ke-64.
Jadi Polwan seluruh Polres Kota Mojokerto.
Itu kita libatkan dalam rangka untuk melakukan pemeriksaan kendaraan.
Selain tidak dilengkapi surat-surat resmi kendaraan.
Kebanyakan pelanggar tidak punya SIM saat berkendara.
Tadi ditilang kenapa?
sepiannya pertama kan rusak saja
Ditilang? Spionnya pertama kan rusak satu. Terus kedua.
Ya mungkin sering aja sih dilakukan, soalnya kan.
Banyak pelanggaran juga.
Pelajaran juga buat saya pertama.
Selain melakukan penindakan.
Petugas juga mengimbau.
Pengendara motor untuk selalu taat peraturan lalu lintas.
Dan berhati-hati saat berkendara.